saya gak percaya lagi sama kamu
Udah gila apa ya? Dan kita juga mau nikah kan? Ya nanti kalau udah jadi suami istri, sekarang belum kan? Hah? Kamu tuh
Sadar banget. Sayang, sekali lagi aku minta maaf ya. Ya. Mat, gue takut, Mat.
Takut apanya, Bang?
Abang yakin aja nih.
Abang yakin kalau tuh polisi.
Kagak bakalan tahu.
Ayah rasa kagak bakalan tahu.
Yang penting abang pede.
Abang juga untung.
Ya lu untung.
Ya, yang penting pede lah.
Mat, gue takut.
Sumpah demi Allah gue takut.
Yaudah kalau gitu.
Kalau abang nggak mau takut.
Sekarang abang tarik nafas yang dalam.
Terus buang pelan-pelan.
Napas dalam, dalam.
Bukan kentut, Bang.
Mau.
Gue gak mau. Gue gak mau masuk.
Penjara, gua nggak masuk penjara.
Abang gak bakal masuk penjara.
Abang kan kagak nyolong ayam. Dia itu pencuri ayam.
Yakin lo gue gak kenapa-napa?
Ini tidak salah lagi. Seorang pengusaha yang hilang 3 bulan yang lalu secara misterius.
Emang tadinya awalnya juga saya nggak percaya, Pak, kalau nih Bapak Radityo yang hilang tuh.
Cuman pas saya perhatiin jelas-jelas mukanya di TV sama di koran, mirip banget, Pak, nggak ada beda-bedanya.
Nah, cuman dia ada sedikit masalah di otaknya. Kayaknya dia lupa ingatan, Pak. Coba aja tanya.
Pak Radityo, apakah Bapak kenal dengan wanita bernama Poppy?
Bripka Supandi.
Baiklah kalau begitu.
Saya akan menghubungi dan mempertemukan Anda dengan wanita bernama Poppy.
Ya, teleponnya.
Iya, makasih ya, Bi.
Ya, saya sendiri.
Yang benar, Pak.
Mas Raditya ada di kantor polisi.
Denger nggak?
Mas Raditya masih hidup. Ya ampun, aku

Mas! Mas Raditya, syukur kamu selamat kan? Nggak apa-apa kan?
Baik-baik aja, Mas.
Pak Radityo, apakah Bapak benar-benar lupa pada istri Bapak?
Pok, jadi saya nih yang nemuin bapak ini.
Ya, dia suami saya.
Saya nemuin dia waktu jalan di kampung saya.
Tunggu sebentar, Pok.
Kamu jangan terima dia begitu aja.
Dia mau menipu kamu loh. Ya.
Oke, emang mukanya mungkin mirip ya.
Aduh, bule gila, lu siapa sih?
Gue teman suaminya.
Berantem?
lo sama cek
Iya, dia suami saya.
Nih, bininya aja udah yakin, bule.
Pak, harus yakin.
Gak apa-apa, yang penting kamu selamat pulang ya.
Pak, nanti saya mungkin memberikan apa bawa suami saya untuk berobat.
Nanti kalau dia sudah ingat semuanya, mungkin dia bisa menceritakan ada apa sebenarnya.
Tapi jangan lupa tuh, Bu.
Aku masih nggak yakin.
Enggak.
Tingkahnya, kebiasaannya beda banget sama suami kamu.
Feeling seorang istri.
Aduh enggak, udahlah dia kan lagi hilang ingatan.
Ngerti gak sih amnesia?
Ngopi kayaknya enak nih.
Tuh kan, kamu dengar sendiri kan?
Dari omongannya dia nggak omong romantis.
Aku kan kangen sama kamu.
Aku bikinin kopi kesukaan kamu ya.
Kopinya 2 sendok, gulanya 1,5 sendok, bener kan?
Kopinya 2 sendok, gulanya 4 sendok, susunya 1 sendok.
Kok kayak mau bikin kolak?
Yang penting kamu seneng.
Kamu nggak kenal saya karena kamu bukan Radityo.
Kalau kamu Radityo, kamu pasti kenal saya.
Ini orang bakalan bikin rese nih.
Lagian siapa yang mau jadi Radityo?
Kamu jangan pura-pura bego.
Kamu siapa sih sebenarnya?
Saya nggak tahu siapa saya.
Saya akan cari tahu kamu siapa.
Saya akan nyeret kamu ke penjara.
Ini kopinya. Minum pelan-pelan ya, masih panas.
Manfaatin demenan gue.
Lu senang-senang, gue nih khawatir.
Gimana sih, Bang? Lagi enak-enak.
Siti Mas Madu, apa yang lu khawatirin sih?
Nih, gue kasih tau, Bang Sudirin tuh di sana lagi enak.
Dia lagi ngerasain jadi orang kaya.
Ntar juga lu ngerasain.
Iya, nikmatin cewek itu juga kan?
Gue kagak yakin, Mat.
Bang Sudirin kagak gelap mata, kagak sirep.
Eh, lu tenang aja.
Bang Sudirin tuh orangnya udah cinta mati sama lu.
Ah, sekarang lu lihat gue dah.
Baju, celana, sepatu, jam tangan baru.
Satu lagi nih.
Bang Sudirin dah, emang bawa rezeki buat kita.
SMS cewek gue dulu.
Gue kangen banget nih sama Bang Sudirin.
Gimana caranya gue bisa ketemu sama dia?
Baru juga lu waktu malem ditinggal sama Bang Sudirin.
Gue cinta mati sama dia.
Hampir jatuh nih HP.
Lu tenang aja SMM.
Ntar besok gua yang ngatur lu ketemuan sama Bang sendiri, oke?
Sekarang gue jalan dulu.
Eh, tapi lo kagak nonton dangdutan?
Kagak, gue mau tidur.
aku mau tidur
ga pengen tidur